Sebuah penelitian baru-baru ini menemukan jika casing ponsel Apple dan Xiaomi ternyata mengandung bahan yang berbahaya.
Bila disentuh oleh manusia.
Informasi itu kami rangkum bersama dengan berita terbaru lainnya dalam Tech Flash.
Divisi Seni dan Budaya Google tengah membuat sebuah proyek baru untuk menyelamatkan situs warisan dunia.
Dilansir dari laman The Verge, Google menggandeng perusahaan CyArk yang bergerak di bidang pemindaian laser tiga dimensi.
Untuk mengerjakan proyek yang dinamakan Open Heritage.
Teknologi pemindai laser milik CyArk digunakan untuk merekam data-data penting dalam situs bersejarah.
Data itu akan dipakai untuk menciptakan ulang situs bersejarah dalam bentuk virtual reality.
Nantinya, situs-situs bersejarah yang terekam secara digital.
Bisa dinikmati melalui perangkat VR, komputer, hingga ponsel.
Sebuah penelitian yang dilakukan di Tiongkok baru-baru ini menemukan adanya bahan berbahaya pada sejumlah casing ponsel.
Menurut informasi Business Insider, dari 30 sampel penutup ponsel yang diteliti,
Tujuh di antaranya mengandung zat beracun yang membahayakan apabila tersentuh manusia.
Di laman Business Insider disebutkan,
Yang berpotensi memicu kanker 47 kali di atas ambang normal.
Sementara bahan cover ponsel Xiaomi menyimpan plasticizer berlebihan yang mampu mengancam reproduksi dan menurunkan kesuburan.
Menanggapi penelitian ini, pihak Xiaomi mengatakan.
Standar Eropa yang digunakan oleh penelitian itu tidak berlaku untuk penutup ponsel.
Melainkan lebih berlaku untuk
Penggunaan anak dan produk perawatan.
Sementara pihak Apple belum berkomentar mengenai hasil penelitian ini.
Menurut informasi di laman The Verge, kamar nomor 2425 di salah satu hotel bintang 5 di Panama, Amerika Tengah,
Didesain khusus untuk yang hobi bermain game.
Tak hanya memiliki pemandangan indah ke arah pantai, kamar yang didesain oleh Alienware.
Perusahaan pembuat perangkat bermain games ini dilengkapi sejumlah fasilitas game kelas wahid.
Antara lain, TV OLED berukuran 65 inci, komputer dengan prosesor Intel generasi ke-7,
Konsol Xbox One, Oculus Rift, hingga kursi untuk bermain game balap.
Atau setara 4,8 juta per malam.